Jadi gini, kamu tahu sendiri kan mama aku itu lagi cancer.
Dan kita nggak ada yang tahu ke depannya itu bakalan gimana.
Mungkin ada harapan dari mamah aku agar kita.
Bentar, bentar, bentar.
Sekarang mama lagi ada di rumah sakit.
Di rumah sakit sejahtera.
Ya udah kamu tunggu di sana ya. Saya ke sana sekarang.
Maaf, saya harus pergi, ada urusan penting.
Aneh ya si Al.
Kemarin juga gitu, tiba-tiba pergi tapi nggak ngabarin mau ke mana.
Selamat pagi, Pak.
Jadi Pak Nino ya yang mau tes DNA dengan istrinya, Ibu Elsa?
Ya, kita datang sini mau tes DNA.
Oke, kalau begitu mana sampel darah atau rambut bayi yang mau dites DNA?
Kita datang sini memang mau tes DNA.
Yang mau dites DNA.
Itu bayi yang dikandung sama istri saya.
Bayinya masih dalam kandungan, Pak.
Masih trimester awal kandungan, Bu.
Bagaimana kondisi kandungan Ibu? Sehat?
Apa pernah mengalami pendarahan atau kandungannya lemah mungkin?
Beberapa hari yang lalu.
Saya mengalami pendarahan.
Jadi begini ya, Pak Nino, Bu Elsa.
Tes DNA saat janin masih dalam kandungan itu akan memberi resiko pada janin.
Apalagi kalau kandungannya lemah.
Terus kapan kita bisa melakukan tes DNA nya?
Saran saya, lakukan tes DNA setelah bayinya lahir, Pak.
Ya udah berarti.
Kita akan ke sini lagi.
Setelah bayi ini lahir.

Ma.
tapi deren pertanyaannya
apa pengertian suatu lagi
tapi jangan enjel
itu diri nokul
tapi kalau memang
bapak bisa jadi kayak gini
ini semua salah mama nen
Mama udah menggadaikan sertifikat rumah.
Sebesar 1 miliar.
Buat apa menikah di sertifikat rumah?
Uangnya Mama pakai untuk investasi, Ndin.
Dan mama kena tipu.
Tadi orang penggadaiannya telepon ke handphone mama.
Kenapa mama bisa kena tipu sih, Ma?
Mama ngegadai rumah itu.
Uang 1 miliar itu bukan uang yang sedikit, mah.
Mama sekarang takut sekali.
Mama gak tahu harus gimana.
Mama udah coba cari uang untuk nebus sertifikat itu.
Tapi mama belum dapet.
Sampai akhirnya papa udah keburu.
Mama gak tahu harus gimana, Ndin.
Mama gak mau ngeliat papa sakit kayak begini.
Mama takut.
nanti kalau ruben kayaknya udah ngascs dua sih ya
mama ngerjain guys frame
Sayang, sebentar.
Karena tes DNA nya ditunda sampai bayi kita lahir.
Berarti kita bisa dong.
Aku masih ingin kita pisah rumah.
Aku gak mau pisah sama kamu, sayang.
Harusnya kamu pikir dong.
Aku gak bisa jauh-jauh dari kamu, sayang.
Aku butuh kamu.
Aku gak mau.
Aku udah gak tahu.
Ini udah berapa kali kamu bohongin aku.
Bahkan sampai sekarang pun.
Aku nggak pernah tahu.
Kata-kata mana yang jujur keluar dari mulut kamu?
Kamu tuh bener-bener keterlaluan ya. Halo. Halo Pak Nino, ini saya, omanya Reina. Apa kabar Pak Nino? Oh, Ibu, baik-baik. Ibu dapat nomor saya dari mana ya, Bu? Kebetulan saya tahu nomor.
Temannya Pak Nino. Ini pasti Mirna yang.
Alhamdulillah kabar kami berdua baik.
Syukur alhamdulillah kalau gitu, Bu.
Saya sebagai omanya Rena.
Mengucapkan banyak terima kasih.
Karena Pak Nino sudah membantu.
Dari kejadian waktu itu.
Yang ada penculik.
Saya juga waktu itu.
Kebetulan aja lagi lewat situ.
Yang terpenting kan renanya nggak kenapa-napa, Bu.
Oke, kalau gitu Pak Nino.
Kalau Pak Nino nggak keberatan.
Kalau ada waktu.
Saya mau undang Pak Nino untuk mampir ke rumah.
Itu juga kalau Pak Nino mau.